Saudara, untuk mengetahui kondisi terkini ada jurnalis Kompas TV Triksi
Valencia di Tol Cikampek Utama atau Cikatama. Selamat malam, Triksi.
Bagaimana situasi di sana saat ini setelah one way berlaku di Tol Cipali sampai Kalikangkung?
Selamat malam Mario dan juga saudara. Meski one way ataupun juga pemberlakuan satu arah sudah
Dilakukan sejak pukul menjelang 10 malam tadi. Namun kalau dari pantauan saat ini masih terpantau.
Atau terlihat ramai sekali kendaraan. Untuk lebih jelasnya melihat situasi saat ini akan ditunjukkan.
Oleh juru kamera Kompas TV Sultoni, di mana yang terlihat jelas di layar kaca Anda, Mario dan juga
Saudara, antrian cukup panjang ini terjadi memasuki gerbang tol Cikampek Utama. Kalau tadi kami
Memantau dari pantauan kamera di jalan.
Tol, kepadatan ataupun juga antrian ini terjadi hingga 3 km. Itu setidaknya data pada
Pukul 9.30 malam atau menjelang pemberlakuan satu arah di KM 72. Nah, itu sudah terjadi kepadatan.
Sampai saat ini ketika one way atau satu arah sudah diberlakukan di KM 72 sampai dengan ke
Sampai dengan Kalikangkung, kepadatan ataupun juga antrian ini masih terjadi di Tol Cikampek Utama ataupun
Kendaraan yang melintas ke arah gerbang tol Cikampek Utama untuk kemudian mengarah ke
Palimanan hingga ke Semarang. Nah, kalau misalnya dilihat di layar kaca Anda, Mario dan juga
Saudara, sebenarnya ini cukup menarik antriannya. Bisa dipantau juga dari gambar pantauan udara.
Di mana terlihat di sebelah kanan ini cukup panjang antrian kendaraan pribadi ya, kalau misalnya.
Terlihat mayoritas di layar kaca. Lalu kemudian di sebelah kiri ini cukup lowong.
Nah, ini kenapa yang saya bilang cukup menarik ataupun juga perlu diperhatikan.
Mario dan juga saudara, karena sebenarnya di gerbang tol Cikampek Utama sendiri
Membuka setidaknya ada 22 gardu tol yang dioperasikan.
Untuk kemudian bisa melayani masyarakat yang akan melintas ke arah Palimanan.
Akan tetapi memang nampaknya masyarakat ini hanya mengikuti kendaraan-kendaraan yang ada di depannya.
Sehingga antrian panjang ini terjadi di beberapa gardu tol saja.
Padahal sebenarnya kalau ke arah sebelah kiri.
Ini sebenarnya masih ada gardu tol satelit yang tersedia.
Maupun juga ada gardu tol utama yang bisa digunakan.
Nah, inilah yang kemudian dicoba untuk diatasi oleh Jasa Marga maupun juga polisi lalu lintas.
Mario dan juga saudara, untuk mengurai kepadatan ataupun juga antrian dari kendaraan.
Jadi karena memang ada beberapa gardu tol yang disediakan untuk bisa mengurai antrian panjang ini.
Jadi beberapa kendaraan ini dialihkan.
Yang lurus ataupun juga ke arah tengah ini kemudian dialihkan ke arah kiri.
Maupun juga ke arah kanan.
Namun sampai saat ini memang kendaraan-kendaraan yang melintas masih berfokus di gardu tol.
Tengah. Nah, inilah yang kemudian diimbau juga kepada masyarakat ataupun juga pemudik.
Untuk memperhatikan ketika petugas di lapangan memberikan arahan.
Ini juga menjadi kenyamanan ataupun juga memudahkan masyarakat untuk bisa bertransaksi.
Ataupun juga melakukan pembayaran tarif tol dengan cepat.
Nah, yang juga menjadi imbauan lagi adalah kecukupan saldo kartu elektronik.
Ini juga menjadi salah satu penyebab yang kemudian.
Kerap terjadi setiap Ramadan.
Di mana kartu elektronik nampaknya ini cukup tidak mendapatkan perhatian penuh.
Jadi ketika melakukan perjalanan jarak jauh, ternyata memang kartu elektroniknya.
Atau saldo kartu elektroniknya kurang.
Nah, inilah yang kemudian juga menjadi penyebab antrian panjang maupun juga kepadatan di dalam.
Salah satunya di gerbang tol Cikampek Utama tempat kami melaporkan, Mario dan juga saudara.
Karena sebenarnya antrian-antrian panjang kalau dari beberapa hari kemarin.
Atau misalnya dari hari Kamis, Rabu ketika kami ada di tempat ini.
Antrian itu terjadi hanya situasional.
Jadi memang ketika ada kendaraan yang di depan atau ketika tepat di gardu tol,
Nampaknya saldo kartu elektroniknya tidak cukup.
Jadi mau tidak mau melakukan top up secara mendadak.
Nah, inilah yang kemudian menyebabkan antrian bagi kendaraan-kendaraan di belakangnya.
Maka dari itu, yang juga diimbau terus-menerus adalah untuk memperhatikan.
Kecukupan dari saldo kartu elektroniknya.
Jadi bukan hanya memperhatikan kondisi kendaraan.
Namun juga memperhatikan perintilan-perintilan kecil yang juga menjadi kepentingan.
Ataupun juga menjadi hal detail yang membuat kenyamanan maupun juga kecepatan dalam melakukan perjalanan.
Nah, Mario dan juga saudara, kalau misalnya dilihat sebenarnya ini yang terjadi di gerbang tol Cikampek Utama.
Saat ini sudah diberlakukan kontraflow.
Ada dua lajur yang dibuka dari KM 47 sampai di tempat ini atau di gerbang tol Cikampek Utama, yakni KM 70.
Untuk kemudian mengakomodir kendaraan-kendaraan yang sudah diprediksi akan mengalami peningkatan perjalanan.
Karena mengingat ini juga sudah hari Jumat, hari Sabtu dan Minggu adalah akhir pekan.
Jadi ini juga menjadi salah satu hari.
Yang sudah diproyeksikan akan terjadi puncak arus mudik ke arah utara ataupun juga ke arah Palimanan.
Melewati gerbang tol Cikampek Utama.
Maka dari itu tadi diskresi kepolisian kemudian melakukan rekayasa lalu lintas membuka kontraflow.
Dari KM 47 sampai dengan KM 70 setidaknya ada dua lajur yang disediakan.
Nah, sementara satu lajur masih disediakan ataupun juga masih bisa diakses.
Untuk kendaraan yang akan melintas dari Tol Cikampek menuju Jakarta.
Ini hanya tersedia satu lajur saja.
Melihat juga bagaimana volume kendaraan yang meningkat sejak sore tadi ataupun juga selepas berbuka puasa.
Nah, kalau kita melihat tren dari masyarakat melakukan perjalanan.
Ada beberapa waktu ataupun juga waktu-waktu tertentu yang menjadi favorit dari masyarakat melakukan perjalanan ke kampung halamannya.
Pertama, ini adalah ketika selepas berbuka puasa atau di atas jam 6, kemudian kendaraan-kendaraan mulai terlihat banyak melintas ya.
Lalu kemudian ini berlanjut sampai dengan selepas sahur ataupun juga menjelang pagi hari.
Nah, selepas sahur dari pukul 4 pagi atau 4 dini hari sampai dengan pagi hari pukul 7 sampai pukul 8.
Itu sudah mulai terjadi peningkatan volume kendaraan.
Terlihat dari shift ataupun juga terlihat dari pantauan kendaraan yang melintas di gerbang tol Cikampek Utama yang ada di kantor Jasa Marga.
Ini adanya peningkatan dari shift-shift yang berbeda atau di jam-jam tertentu.
Jadi memang tadi ada dua, yang pertama selepas maghrib, lalu kemudian juga setelah sahur.
Yang dipilih oleh masyarakat melakukan perjalanan.
Nah, Mario dan juga saudara, kalau misalnya kita lihat sampai saat ini, tidak bisa dipungkiri bahwa memang volume kendaraan yang melintas ke arah Palimanan sangat meningkat.
Dari gerbang tol Cikampek Utama sampai pukul 10.30 atau 22.30 menit, setidaknya sudah ada
42 kendaraan yang masuk ataupun juga melintas di gerbang tol Cikampek Utama.
Nah, kalau misalnya kita lihat di pagi hari sampai pukul 8 pagi ada 24.000, lalu kemudian berlanjut di shift siang ada

Kendaraan-kendaraan yang akan masuk melintas ke gerbang tol Cikampek Utama. Nah,
Ini juga melihat bagaimana hari ini dijadikan proyeksi bagi masyarakat atau puncak arus mudik yang dipilih oleh masyarakat.
Berikut kita dengarkan lebih detail kutipan dari Kakor Lantas Irjen Aan Suhanan.
Sampai tanggal 7 itu kita jadwalkan sehingga masyarakat bisa mengatur perjalanannya.
Tapi kalau situasinya landai, kita tetap akan normalkan.
Ya, perkiraan kita sesuai dengan survei dari Kementerian Perhubungan, data empiris dari Pak Jasa Marga.
Ini kemungkinan Jabodetabek ke arah Jawa ini ada di tanggal 6 dan tanggal 8 mungkin nanti berikutnya.
Kalau arus baliknya dari 14 dari 15.
Ini kita akan kelola dengan baik ya, terutama arus balik ini, karena biasanya serentak.
Pada syarat arus balik, silakan tunda perjalanan baliknya.
Ya Mario, sebenarnya ada beberapa upaya yang sudah dilakukan.
Dan terus dilakukan oleh Jasa Marga untuk kemudian mengantisipasi peningkatan volume kendaraan.
Seperti misalnya tadi ketika ada rekayasa lalu lintas seperti kontraflow saat ini yang masih berlangsung.
Ini ditambah atau diperbanyak.
Sehingga sampai saat ini ada setidaknya 22 gardu tol yang mengarah ke Palimanan.
Lalu kemudian juga ditambah petugas-petugas yang akan berkeliling ataupun juga menjemput bola sifatnya menggunakan mobile reader.
Untuk masyarakat atau pemudik ini bisa melakukan pembayaran tarif tol tanpa perlu tap di gardu tol.
Nah, itu setidaknya ada beberapa upaya yang dilakukan oleh Jasa Marga.
Sementara untuk rekayasa lalu lintas masih
Terus dilakukan pantauan, Mario dan juga saudara.
Seperti misalnya kontraflow, apakah dan juga pemberlakuan satu arah.
Sampai kapan kemudian ini diberlakukan, tentu ini menjadi pemantauan dan juga pertimbangan dari pihak Korlantas termasuk juga dari Jasa Marga.
Dan stakeholder terkait untuk kemudian menentukan rekayasa lalu lintas apa dan sampai kapan diberlakukan untuk kemudian bisa mengurai kepadatan dan memberikan kenyamanan bagi para pemudik.
Terima kasih Triksi atas laporannya di gerbang tol Cikatama.
Dan setelah dari Cikatama kita juga telah memantau ruas jalan di Jalan Tol Layang Muhammad bin Zayed atau MBZ, saudara.
Dan di sana kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas TV Gracia Adur.
Bagaimana kondisi arus mudik malam ini di Jalan Layang Tol Layang Muhammad bin Zayed atau MBZ?
Baik Mario dan juga saudara, volume kendaraan semakin malam ini semakin meningkat.
Kalau saya pantau kecepatan para pengendara ini rata-rata adalah 50 hingga 60 km per jam, saudara.
Tapi masih dari tim kepolisian ini masih tetap memperlakukan sistem kontraflow.
Nah, juru kamera saya, Julian Fernando, akan menunjukkan situasinya kepada Anda.
Di malam ini, tepatnya pukul 11.
Malam waktu Indonesia Barat di kilometer 4.
Nah, kalau Anda lihat di layar kaca, situasinya begitu ramai lancar dan juga kecepatan pengendara ini adalah 50 hingga 60 km per jam.
Dan polisi masih memperlakukan sistem rekayasa lalu lintas yaitu kontraflow.
Di mana kontraflow ini sudah dilakukan sejak pukul 7 malam dari kilometer 36 sampai kilometer 70.
Kemudian dilanjutkan dari kilometer 72 sampai kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Ini sudah memperlakukan sistem one way, saudara.
Nah, artinya kalau ada pengendara yang berangkat dari Semarang menuju ke Jakarta.
Ini tidak bisa melewati kilometer 72 dan juga kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Karena masih diberlakukan sistem one way.
Ini sudah dialihkan oleh pihak kepolisian ke jalur arteri.
Tapi kalau pengendara dari arah Bandung menuju ke Jakarta.
Ini masih bisa melewati kilometer 48.
Karena saat ini masih diberlakukan sistem kontraflow, saudara.
Nah, sepanjang pemantauan kami, Mario dan juga saudara,
Terkadang kecepatan pengendara ini variatif ya.
Ada yang 40 km per jam.
Terkadang juga 50 hingga 60 km per jam.
Semua ini tergantung dari situasi dari perjalanan arus mudik kali ini.
Nah, seperti contoh kalau tadi.
Saya pantau dari tanggal 3 sampai sekarang sudah tanggal 5 April.
Biasanya kemacetan ini terjadi di 2 jam sebelum buka puasa.
Kecepatan pengendara ini sudah mulai berkurang di 40 km per jam.
Karena rata-rata pengendara ini memilih beristirahat di rest area untuk persiapan buka puasa.
Nah, nanti setelah buka puasa.
Ini biasanya juga masih tetap macet ataupun padat.
Kecepatan kendaraan ini sudah kembali normal.
Di 50 hingga 60 km per jam.
Dan arus lalu lintas ini juga begitu lancar.
Nah, karena saat ini sudah dilakukan sistem kontraflow,
Terkadang di beberapa waktu ini suka terjadi kemacetan.
Ataupun kepadatan arus lalu lintas di arah sebaliknya.
Atau Bandung menuju ke Jakarta.
Yang itu tepatnya di tol layang MBZ.
Itu terjadi penyempitan jalan.
Nah, itulah mengapa Mario sudah ada petugas dari kepolisian.
Dan juga Jasa Marga yang sudah memantau di kilometer 4.
Di mana itu adalah lokasi penyempitan jalan.
Ini masih tetap cepat terurai.
Meskipun tadi sedikit terjadi adanya kemacetan.
Ataupun kepadatan arus lalu lintas.
Selama pemantauan kami sudah 3 hari di tol layang MBZ ini,
Terkadang masih ada beberapa pengendara.
Nah, apa yang dilakukan oleh petugas?
Yang berjaga di tol layang MBZ.
Untuk tidak beristirahat terlalu lama di bahu jalan.
Karena ini bisa mengganggu pengguna jalan lainnya.
Yang akan melintas di tol layang MBZ ini.
Sehingga disarankan bagi para pengendara.
Untuk mencari rest area terdekat.
Supaya tidak mengganggu pengguna jalan lainnya.
Kemudian Anda juga ingin beristirahat.
Di sini ada rest area terdekat.
Nah, jadi Anda bisa memanfaatkan.
Waktu terbaiknya untuk beristirahat.
Ada sekitar 5 kilo dari sini.
Jadi Anda bisa memanfaatkan waktu di sana.
Karena fasilitas di rest area kilometer 57 ini.
Nah, kemudian yang dihimbau juga.
Ini bagi para pemudik yang akan mulai melakukan perjalanan.
Karena besok diperkirakan akan ada prediksi.
Nah, beberapa hari saya bertugas di sini.
Mario, ini ada beberapa kendaraan.
Maka terjadi kemacetan yang cukup panjang.
Sekitar pukul 7.30 pagi.
Melalui CCTV di Jasa Marga.
Di kilometer 13 sampai di kilometer 21.
Ini sempat terjadi kemacetan.
Nah, itulah kenapa perlu memperhatikan.
Fisik dari kendaraan Anda.
Melakukan servis kendaraan terlebih dahulu.
Agar tidak terjadi hal demikian.
Nah, antisipasi yang dilakukan.
Kalau terjadi kemacetan arus lalu lintas.
Ataupun mogok di tengah jalan.
Adalah menyiapkan beberapa lokasi parkir emergensi.
Itu disiapkan ada 4, saudara.
Kalau di jalur menuju ke arah Jakarta.
Itu di kilometer 20 dan juga
Kalau dari arah Bandung atau Jawa.
Itu juga disediakan dua lokasi parkir emergensi.
Anda mengalami mogok kendaraannya.
Supaya juga terhindar dari kemacetan.
Dan juga kepadatan arus lalu lintas. Maka
Kalau mengalami mobil mogok.
Untuk mereka yang mungkin mengalami kendaraan mogok.
Adur atas laporannya dari Tol Layang MBZ.
Saudara, sejak jam 00 sampai jam 18 sore tadi,
Sudah ada lebih dari 24.000 kendaraan.
Yang masuk melalui gerbang tol Cilenyi.
Mulai memadati jalur tol Cilenyi.
Di sejumlah titik yang menjadi titik rawan kemacetan.
Untuk laporan selengkapnya di Tol Cileunyi,
Seperti apa kondisi arus lalu lintas?
Adanya penambahan jumlah kendaraan.
Apalagi kalau saya melihat tren.
Dari penambahan jumlah kendaraan.
Dari kemarin hingga hari ini.
Ini memang di jam-jam tertentu.
Ada jam-jam yang memang menunjukkan.
Yakni pukul 00 hingga.
Tetapi dari 1 jam yang lalu.
Dan juga kondisinya di gerbang tol Cilenyi.
Dan juga masuk gerbang tol Cilenyi.
Yang sudah membawa barang-barang.
Lalu juga ada kendaraan-kendaraan.
Lalu juga ada kendaraan travel.
Ada juga bus-bus yang mengangkut penumpang.
Dari arah Jakarta menuju ke beberapa kota di Jawa Barat.
Artinya ini memang sudah mulai.
Ini mudik melalui jalur tol Cilenyi.
Memang untuk angkanya tidak terlalu signifikan.
Karena memang untuk prediksi dari
Di gerbang tol Cilenyi ini akan ramai.
Pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Tanggal 7 dan juga puncaknya nih nanti ada.
Di tanggal 8 atau H-2 Lebaran.
Prediksinya akan terus akan bertambah.
Yang melalui jalur tol Cilenyi.
Yang berjaga di gerbang tol Cilenyi baik dari polisi.
Ataupun juga titik rawan kecelakaan begitu.
Tentu malam ini sudah.
Harus diantisipasi agar cukup.
Karena untuk tap in dan tap out.
Pada saat tap in ataupun juga tap out.
Selain itu harus diperhatikan juga.
Bagaimana keadaan dari kendaraan. Nah,
Tol Cilenyi. Tetapi dari petugas.
Di jalan tol ini kan memang untuk.
Kecepatannya sehingga ini agar.
Pertama, tidak mengganggu arus lalu lintas.
Yang kedua memang untuk keselamatan.
Tetap lancar. Tetapi hingga malam ini.
Sudah ramai lancar, belum ada.
Memang kalau seperti yang saya katakan.
Memang jumlah kendaraan yang melewati.
Pertama Lebaran bagi anak sekolah.
Nah, ini juga menjadi salah satu.
Arus mudik puncaknya itu.
Akan terjadi mulai pada.
Tidak hanya menerjunkan personel.
Tetapi juga nanti akan ada rekayasa lalu lintas.
Yang sifatnya memang situasional.
Memang ada antrean kendaraan.
Tiga ini nanti akan dipindah alihkan.
Tapi ini memang sifatnya situasional.
Melihat bagaimana nanti pada saat puncak arus mudik.
Masuk melewati tol Cilenyi.
Ini akan seperti apa?
Besok, Mario, seperti apa?
Ya, Abel, mungkin satu pertanyaan.
Untuk terkait dengan lalu lintas di sana, terkait.
Soal bagaimana ada rekayasa lalu lintas.
Apakah jika pada akhirnya masuk dalam
Dalam arti mungkin pada akhirnya.
Sehingga tidak membuat kendaraan menjadi lebih lama.
Untuk exit bagi kendaraan yang memang macet.
Karena memang di gerbang tol Cilinyi ini juga nanti.
Akan ada, maksud saya sudah ada rest area.
Ataupun juga ada posko-posko yang memang sudah disediakan.
Begitu yang memang mengalami kelelahan.
Yang saya bilang bahwa ada kendaraan yang macet.
Singgah di posko untuk mengecek.
Tadi saya sudah sempat melihat.
Bagaimana posko yang didirikan.
Yang tepatnya ada di gerbang tol Cilenyi sendiri.
Oleh para pemudik begitu ya.
Ada ruang laktasi bagi ibu.
Lalu juga ada layanan kesehatan.
Karena untuk mudik perjalanan jauh.
Ini juga pasti akan menguras.
Lalu bisa juga mengganggu kesehatan.
Karena memang kalau misalnya tidak stabil.
Dan berbahaya jika meneruskan perjalanannya.
Yang mungkin saja membutuhkan vitamin.
Ada pula tempat istirahat.
Seperti tempat tidur yang juga disediakan.
Mengalami kelelahan hingga badannya pegal-pegal.
Jadi memang untuk posko terpadu.
Dan bisa digunakan bagi siapa saja.
Yang mudik secara gratis.
Ini juga bisa ditanyakan di pos terpadu.
Ini merupakan salah satu juga bentuk antisipasi.
Dari petugas pada saat arus mudik.
Dan juga pada saat nanti.
Ataupun juga warga-warga yang mudik.
Lalu juga ada mungkin kendaraan yang mogok.
Ini juga nanti akan di screening juga.
Untuk screeningnya ini terkait dengan kesehatan mereka.
Maka mereka diminta untuk istirahat terlebih dahulu.
Dari dokter yang ada di layanan pos kesehatan.
Ini sudah menyatakan bahwa mereka sudah sehat.
Ini adalah salah satu bentuk antisipasi.
Untuk laporannya dari Tol Cileunyi.